Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Mengapa Tuan Putri ada di situ ya?
Mungkin ini hanya khayalanku saja.
Nggak nyangka juga.
Penjualan air mata Putri Duyung.
Kita bisa mendapatkan ini mobil.
Iya, pengen nyoba mobil baru.
Lihat gua, Mir. Hah?
Gue ganteng kan, Mir?
Kayak bintang film itu, Mir.
Kita cabut sekarang, oke?
Lu ngikutin jejak Pak Basirun juga nih.
Pak Basirun yang duda keren itu, tapi pakaiannya norak.
Kita ini sekarang sudah tidak pakai motor lagi, Mir.
Kita harus bisa menyesuaikan diri, tahu?
ya bener juga sim
Iya, ya benar juga sih.
Gimana kalau bulan depan kita beli mobil satu lagi?
Ini mobil kan buat kamu.
Terus buat aku mana?
Kita akan kerjasama untuk mendapatkan uang dari hasil air mata Putri Duyung.
Kita kan sudah berjanji.
Kalau bisnis kita lancar, kita bagi dua.
Berarti ini mobil milik kita berdua dong.
Udah kita cabut.
Banyak langganan tuh.

mau ke rumah teman
Kenapa Tuan Putri meninggalkan saya?
Jangan tinggalkan saya, Tuan Putri.
Ada apa sih, Mas?
Mudah-mudahan saja laut malam ini tidak seperti sebelumnya.
Hai Pak Tua.
Bila ingin selamat.
Kembalikan dulu dayang-dayang itu padaku.
Siapa sebenarnya Tuan?
Akulah pemilik laut ini.
Jadi sebelum timbul korban berikutnya.
Segera kembalikan Dayang-Dayang Putri padaku.
Apa maksud Tuan?
Jangan pura-pura bodoh.
Ingat, Pak Tua.
Kalau Pak Tua masih sayang dengan nyawa sendiri,
Segera kembalikan putriku.
Dulu yang gitu.

tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan
Berkat ikan duyung itu.
Saya bisa memperoleh uang banyak, Pak.
Sekarang saya benar-benar bingung.
Ke mana harus mencarinya?
Nak Arif betul-betul bernasib baik.
Bapak tidak menyangka.
Kalau ikan itu bisa berubah menjadi seekor duyung.
Berterima kasih kepada Bapak.
Segera kita mencari dan menemukan ikan itu.
Mayat siapa itu, Wir?
Bukan warga sini.
Kamu tunggu sini.
Saya beritahu pada Pak Lamande ya.
Anu Palamande.
Memangnya ada apa?
Ada mayat seorang laki-laki.
Apa sudah ada?
Warga sama sekali tidak mengetahuinya.
Bapak harus segera ke pantai.
Kalau begitu saya ikut, Pak.
Padahal desa kami jauh dari sini.
Ya sudah, bawa segera ke balai desa.
Jangan. Ampun Raja Laut.
Mau lari ke mana Rasim?
Ah!
saya mampu tuhan
Ampun.
amur jangan pukul saya
Gitu.
Ampun, ampun.
Ampun, ampun. Ampun.
Bangun. Ampun, ampun.
Di laut. Jangan.
Saya. Ampun, ampun.
Takut, ampun. Ampun, takut, takut, ampun, ampun.
Kenapa Bang Nasim jadi ketakutan begitu?
Putri Duyung, Putri Duyung.
Gara-gara si Nasim gila.
Saya jadi sepi.
Orang yang mencari kekayaan dengan jalan pintas.
Tapi tidak beriman.
Maka nasibnya akan seperti dia.
Nah, itu adiknya.
Raja Laut.
Pulang. Ya. Iya. Pulang ya. Pulang ya. Pulang ya.
Kadang-kadang dia lupa.
Untuk mencapai keinginannya.
Dia harus berusaha dan bekerja keras.
Tidak dengan jalan pintas.
Tidak seperti yang dilakukan Bang Nasim dengan Mas Arief.
Ayo, kita kembalikan ikan ini ke tempat asalnya.
terima kasih bang
Syukurlah, Nak.
Berarti Tuhan masih sayang kepadamu.
Tuhan Maha Adil.
Cepat atau lambat seseorang menjalani hidupnya.
Hanya Tuhan yang tahu.
Sekarang saya baru bisa mengambil hikmahnya.
Untuk mendapatkan uang dan harta.
Saya harus bekerja keras.
Dan mau berusaha lebih giat lagi.
Allah memberikan petunjuk kepada
Mas Arif melalui air mata Putri Duyung yang pernah Mas Arif jual.
Bukan begitu, Pak Kiai?
Harta dan uang bukanlah segala-galanya.
Tapi niat dan hati yang bersih.
Serta ketulusan dalam menghadapi kenyataan hidup.
Itulah yang sangat penting.
Hidup memang tidak mudah.
Dibutuhkan sebuah perjuangan.
Hakikat hidup yang sebenarnya memang begitu.
Karenanya kita harus selalu mendekatkan diri kepada Allah.
Dunia ini dengan seluruh isinya adalah milik Allah.
Dan akan kembali kepada Allah.